Menjaga daya tahan tubuh merupakan sebuah tantangan selama bulan puasa.
Agar tetap sehat dan bugar, tak seharusnya puasa menjadi halangan untuk berolahraga.
Dalam Ramadan ini banyak warga Jakarta yang menunggu waktu berbuka sambil berolahraga di taman-taman.
Di hari biasa sampai sama bulan puasa, ya kita biasanya kalau hari biasa kan agak ekstra gitu olahraganya.
Kalau sekarang sih cukup pas mau buka aja jalan-jalan santai sama keluarga.
Ada, biasanya kan kalau weekend ya minggu, biasanya tuh saya olahraga kayak pagi.
7.30. Nah, semenjak bulan Ramadan puasanya kan agak puasa, jadi olahraganya tuh agak sore sekalian ngabuburit gitu.
Dari jam 3 sampai sekarang.
Menurut dokter spesialis kedokteran olahraga Michael Triangto,
Olahraga di bulan Ramadan dapat dilakukan setelah sahur atau sebelum berbuka puasa.
Jadi dilakukannya bisanya cuma malam hari. No problem.
Nah, dengan demikian, kita kan tujuannya untuk sehat nih.
Jangan terlalu berat.
Karena kita khawatirkan meskipun kita ada kecukupan cairan, ada kok.
Namun, pembakaran yang berlebihan akibat olahraga yang dilakukan, ya,
Itu akan meningkatkan EPOC kita.
Artinya, setelah kita menyelesaikan olahraga tadi, tubuh masih berproses.
Dan ini dampaknya adalah sulit tidur.
Nah, ini kan akan masalah lagi. Nanti tidak keburu untuk sahur.
Michael mengatakan masyarakat umum dapat tetap berolahraga.
Dengan sedikit perubahan pada pilihan olahraga dan intensitasnya.
Untuk pagi hari, pilihan olahraga dapat yang bersifat aerobik.
Seperti jalan santai keliling komplek hingga bersepeda.
Sebelum berbuka puasa, olahraga yang dilakukan bersifat aerobik.
Dan lebih ideal jika digabungkan dengan olahraga aerobik.
Kita juga tak perlu muluk-muluk berolahraga dengan durasi yang panjang.
Dengan Anda tetap aktif olahraga selama Ramadan,
Anda dapat memperoleh banyak manfaat untuk kesehatan tubuh.
Tim Liputan CNN Indonesia.